Kita ke informasi selanjutnya.
Puluhan hektar padi di Kabupaten Malang rusak parah akibat serangan hama wereng.
Akibatnya para petani mengalami gagal panen dan merugi hingga puluhan juta rupiah.
Beginilah kondisi persawahan yang ada di wilayah Penarukan, Kabupaten Malang.
Puluhan hektar tanaman padi rusak parah akibat serangan hama wereng sejak 1,5 bulan terakhir menjelang panen.
Hama wereng menyerang dari batang hingga membuat padi tersebut tidak menghasilkan butir padi bahkan mati kering.
Para petani pun harus gigit jari karena mereka gagal memanen sawahnya pada bulan ini.
Akibat serangan ini, sawah mereka hanya menghasilkan 20 hingga 30% dari hasil normal.
Panen khususnya di daerah kami di Kelurahan Penarukan ini.
Ini serangan hamanya di antara 50 sampai 60%.
Terus hasilnya itu tinggal 15 sampai 20%.
Sementara itu, Dinas Tanaman Pangan, Hortikultura, dan Perkebunan Kabupaten Malang tidak bisa berbuat banyak.
Karena selain serangan wereng, tanaman padi pun juga mati karena serangan virus yang dibawa oleh wereng itu sendiri.
Setelah kami cek, ternyata itu bukan wereng, tapi virus yang dibawa wereng.
Tanaman kuning sebetulnya karena virus itu harusnya dibakar ya.
Meski demikian, Dinas Pangan telah memiliki program untuk mengatasi hal tersebut.
Yakni dengan pemberian benih pada jenis Ciherang dan Cibogo dengan kualitas tahan wereng.
Dinas Pangan juga menyarankan agar para petani mengikuti asuransi pertanian.
Agar jika terjadi permasalahan seperti ini, para petani bisa mendapat ganti rugi yang cukup untuk menggantikan kerusakan tersebut.